Mikir-mikir dulu atuh, Ce.
Soalnya teh jauh.
Iya, kalau udah berangkat kan susah lagi untuk pulang.
Kerja di luar negeri teh enak.
Setiap tahun bisa dapat cuti.
Kalau suami mah tuh gimana kita?
Tergantung cara kita.
Di sana teh gajinya besar.
Sebulan teh 6 juta.
Minum dulu, Kang.
Saya mau beli makan siang buat Dokter Clara.
Kang Koswara mau dibelikan makan apa?
Gak usah repot-repot, saya sudah makan.
Kalau ketemu orang yang dikenal, menyapa.
Tapi takut salah lagi.
Saya lihat Pak Ustadz sedang gembira tadi.
Saya cuma nyuruh kamu menyapa.
Bukan usil mau tahu urusan orang.
Kurangi watak ingin tahu urusan orang.
Itu bisa timbul gibah.
Prabut, prabut. Prabut.
kalau terd perfilik
Saya kasih resep obat.
Nanti Bapak di depan minta sama suster ya.
Terima kasih, dokter.
Cepat sembuh ya, Pak.
Kita makan di sini aja ya, Dok.
Gak enak sama Kang Koswara.
Dia lagi benerin wastafel di belakang.
Kamu gak beliin Kang Koswara makan juga?
Biar kita makan bareng-bareng di sini.
Udah makan katanya. Oh.
Ciraos lagi rame dok.
Ada pemilihan RT nanti malam.
Boleh juga tuh.
kita makan disini
Ntar malam kita ke sana kayaknya seru.
Ya dong. Gimana Ce jadinya?
Mikir-mikir dulu atuh, Ce.
Soalnya teh jauh.
Iya, kalau udah berangkat kan.
Susah lagi untuk pulang.
Kerja di luar negeri teh enak.
Setiap tahun bisa dapat cuti.
Tapi saya bilang suami saya dulu ya, Ce.
Tergantung cara kita menjelaskan.
Di sana teh gajinya besar.
Sebulan teh 6 juta.
Kalau udah lama bisa sampai 8 juta.
Yaudah besok deh, Ce.
Kamu teh bahagia pisan nya, Doi nya.
Bahagia kenapa tuh, Ceng?
Setiap hari Bu Guru Yola datang ke rumah kamu.
Doi, gimana kalau kita tukeran anak aja, Doi?
gak mau atuh ceng
gak mau atuh ceng
Gak mau atuh, Ceng.
Kayak di sinetron, harta warisan aja pakai tukeran anak.
Sebulan aja doi, gak usah lama-lama.
Jennifer tinggal di rumah saya, Edward tinggal di rumah kamu.
Itu mah tukeran rumah namanya tuh, Ceng.
Maksudnya Aceng.
Aceng tuh.
Tiap hari ketemu sama Bu Guru Yola.
Tanpa harus takut sama Mas Suha.
Pak.
Percuma atuh, Ceng.
Ya pasti tinggal sama kamu, Ceng.
Maksudnya tadi teh mau ngajak bercanda.
Tapi kok jadi pusing ya?
udah lah ganti topik aja
udah lah ganti topik aja
Ya.
Doi.

Hidup dibiayai anak.
Seharusnya bapak teh bahagia punya anak seperti itu.
Bahagia, tapi juga malu.
Bapak ini teh seperti tidak berharga.
Jadi beban anak.
Jadi kalian kalau pilih ketua RT.
Jangan yang
Ekonomi lemah.
Nanti kalian akan susah sendiri.
Harus pilih ketua RT.
Yang banyak uangnya.
Yang banyak emasnya.
Kalau saya terpilih jadi ketua RT.
Saya akan beli makanan yang banyak.
Ini gentengnya udah saya perbaiki.
Mudah-mudahan nggak bocor pas hujan.
Sama wastafelnya juga udah saya lapin sama pelapis anti bocor.
Jadi kalau nanti bocor, nggak bakal rembes ke mana-mana.
Satu lagi, Bu Dokter.
Keran di kamar mandinya juga udah selesai saya perbaiki.
Kalau udah gak ada yang perlu saya kerjakan, saya mau pamit pulang.
Yang buat pergi ke Jakarta itu.
Soalnya saya pengen cepet-cepet taman kanak-kanaknya segera jadi.
Oh ya, saya juga udah cari ada beberapa toko yang jual mesin jahit.
Ya, harganya nggak terlalu mahal kok.
Terima kasih, Bu Dokter.
Yaudah, kalau gitu besok saya jemput.
Gak usah, Bu Dokter.
Saya aja yang kemari.
Saya mau permisi beres beres dulu.